pembelajaran p satu waru sidoarjo
Menjadi salah satu titik tes antigen.
Pada libur panjang akhir pekan Tahun Baru Imlek.
Pengguna jalan yang berplat nomor kendaraan.
Dan ber-KTP luar Sidoarjo diperiksa petugas.
Jika tidak membawa surat keterangan tes COVID-19,
Langsung dilakukan tes antigen.
Kuota yang disediakan sekitar 2.000.
Masyarakat diimbau agar tidak melakukan.
Kegiatan yang menimbulkan kerumunan.
Upaya ini adalah untuk mengurangi.
Mobilisasi masyarakat, pergerakan masyarakat.
Karena satu, ini adalah momentum Imlek.
Sehingga diharapkan masyarakat.
Agar tidak melakukan kegiatan-kegiatan.
Mobilisasi yang tidak ada gunanya.
Kita berharap berkaitan dengan Hari Raya Imlek ini.
Masyarakat lebih banyak melaksanakan.
Kegiatan-kegiatan secara mandiri.
Tidak berkerumun atau di rumah.
Pengguna jalan dari luar kota yang melintas.
Di antaranya berasal dari
Jakarta dan Surabaya.
Beberapa mengaku melintas Sidoarjo.
Beberapa sudah membawa surat keterangan.
Tes COVID-19, namun ada pula yang belum.
Sebenarnya sih baik juga sih.
Karena buat nanti kalau ada salah satu penumpang.
Yang positif kan bisa menanggulangi.
Pemerintah kan bisa menanggulanginya.
Secara cepat juga.
Kita kan anak rantau kan juga harus butuh pulang juga.
Untuk mematuhi aturan COVID aja, kesehatan.
Oke, berarti Bapak tidak ikut tes lagi di sini ya?
Nggak usah lagi, capek-capek aja nanti.
Ini kan udah lengkap ini.
Bagi pengguna jalan yang positif COVID-19,
Akan dikarantina di tempat isolasi.
Pemerintah daerah di Hotel Delta Mayang.
Kanza Tamarindora, Agadipa, Sidoarjo.